Lah, kok belum rapi-rapi sekolah masih?
Bau asem ini belum mandi lagi.
Belum mandi nggak apa-apa, makan dulu ya sarapan sebelum pergi sekolah.
Meli gak mau sarapan.
Meli gak mau sekolah.
Ya elah, Neng, gimana sih nggak mau sekolah?
Meli maunya Bebek Pianian, Mama.
Laki gue yang terbangun tau.
Ih, santai aja keles.
Gak usah blebeb blebeb darah mendidih gitu, keles.
Lagi yayang yayangan ya.
Udah jangan bikin baby lagi, udah tua tahu.
Ih, udah deh.
Lu jauh-jauh dari laki gue kenapa?
Blebeb blebeb mendadak.
Begitu kenapa sih?
Takut diambil ya lakinya ya.
Pengen ngobrol, pengen speaking speaking, pengen kremes kremes brewoknya.
Eh, lagian kenapa sih lo harus takut?
Takut karena gue masih cantik ya.
Masih bahenol. Aduh hai singset seksi.
Lu udah tua, udah peot.
Kagak ada yang mau saingan sama lu.
Eh, kok lu bisa tahu nomor telepon gue?
Ah, pasti dari Isma ya.
Ya iya lagi, dari siapa lagi?
Emang temen lu banyak, enggak kan?
Lagian kenapa sih?
Gak usah parno gitu dong.
Kita kan udah kayak sisters, ya kan?
Gue kangen sama lu, jangan som-som gitu dong.
Udah ya, sorry ya, ini udah malem.
Oke, gak apa-apa.
Tapi kalau laki lu yang nemplok tiba-tiba di dia ciluk bah, aya laki orang.
Namanya juga Cathy the Fabulous, spektakuler, masih seksi gitu loh.
Telepon dari siapa sih?
Papa, kirain udah tidur.
Kok masih bangun?
Ya kebangun lah denger handphone kamu suaranya begitu.
Siapa sih yang nelfon sampai ngomongnya di luar gitu?
Aduh, sorry ya, Pa.
Itu yang nelfon barusan.
Biasa temen, Pa, mau curhat.
Makanya mama pikir kan takut ganggu papa bobo.
Makanya mama angkat teleponnya di depan gitu, Pa.
Ya udah tidur deh.
Besok kamu kantor kan?
Duh, sebisa.
Mungkin jangan sampai si Cathy itu ketemuan deh sama papa.
Aduh, aku gak mau kalau mereka tuh sampai CLBK.
baah motor jet kesena terganti oli
Ganti oli. Cek saha sok tahu kamu dong.
Ke sekolahan. Bah, Neng pergi sekolah dulu ya.
Beneran nih, Sardung.
Jagain Neng sendirian bisa? Insya Allah, Bah. Doakan ya, Bah. Wadadang. Ya. Berangkat sampai tujuan dengan selamat.
Pulang sampai tujuan juga dengan selamat. Amin. Ya Allah ya. Ya. Dadah. Dadah. Dah. Dan ini Oh. Oh. Neng dibonceng.
Aja sama Om Sardung ya. Ayo, Enggak, ah, Neng bawa motor sendiri, bahkan Neng udah lama nggak bawa motor sendiri. Oh, ya.

Kawal ya. Wah, tidak apa-apa lah. Sok, ayo. Kela, kela, kela. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Om, Neng, Neng. Aduh.
Si Kasep kalem ini teh euy.
Hai. Kamu ngapain ke sini? Ya aku mau nganterin kamu ke sekolah, nemenin.
Ih, nggak usah. Aku diantar Om Dudung kok, barengan. Eh, Om Sardung tidak bisa, dia tuh banyak kerjaannya.
Belum juga bersihin WC teh. Ya, jamban siapa poho. Bersihin jamban. Itu teh beneran. Tapi ingat, kawal si Neng.
Sampai sekolah terus ingat jaga jarak aman, jangan lupa itu teh. Ini Raya sama aku apa?
Kita jalan masing-masing. Bawa motor masing-masing. Udah deh, Bah, kalau gitu aku langsung pamit lagi deh.
Pamit lagi. Aduh. Oh, hati-hati ya. Ingat jaga jarak aman kamu teh.
Dalam arti sebenarnya dan dalam arti kamus Abah.
Gak apa-apa kan kalau aku jemput kamu? Sebenarnya ada hal penting yang harus.
Jadi mot, tong kekabutan. Kade, eta motor.
Kamu di belakang, si Raya biar di depan ya. Neng, hati-hati, Neng. Dadah. Dadah. Hati.
Kalau ngelihat mereka berdua serasi pisan nya. Bener, Pak.
Kayak Abah sama Teh Manis.
Bebe. Morning, Neng, cakep. Lah, kok belum rapi-rapi sekolah masih bau asem gini?
Belum mandi lagi.
Gak apa-apa dah. Belum mandi gak apa-apa, makan dulu ya sarapan sebelum pergi sekolah. Ayo, ah.
Meli gak mau sarapan. Meli gak mau sekolah.
Ya elah, Neng, gimana sih?
Nggak mau sekolah ntar belum.
Meli maunya Bebek Yan Yan, Mama.
Meli sukanya Bebe Pianian.
Meli maunya Bebek Pianian balik lagi ke Meli.
Walaupun mama bilang Bebep itu jelek.
Cinta mati mah sama si Boy itu kan.
Dari kemarin juga bilangnya.
Yang ganteng banyak.
Tapi ntar kayak yang punya mama lagi itu yang kemarin.
Udah gitu matre.
Udah gitu penurut.
Udah ya elah, masih ada terusin sih.
Udah dong Mama balikin dong surat kontraknya.
Emangnya gampang apa dapetinnya?
Terserah ya mau makan, mau enggak, mau kelaparan.
Mau sekolah mau enggak, mau blow on, blow on sendiri ya.
Itu tanah udah mau dibangun sama pemborong.
Lapar juga sih.
Kok gimana pun caranya.
Harus dapetin surat kontrak.
Mau dicolong, mau dirampok.
Dan jangan lupa.
Soalnya mama mau selesai nih masalah duit, duit, duit.
Emang udah berapa, Ma?